Ini dipasarkan secara online begitu.
Dia nggak boleh menyalip, dia harus tetap.
Perkotaan metropolitan dan megapolitan. Kota tersebut juga harus memiliki dokumen perencanaan transportasi seperti rencana umum jaringan trayek.
Ini produksi cabainya di seluruh Indonesia itu menyumbang.
Tetapi hal ini sudah membuyarkan harapan bahwa Federal Reserve segera melakukan penurunan bunga dengan cepat di bulan Maret.
Apalagi pada potensi turis yang datang dari wilayah.
Cukup besar karena kita lihat ada terjadi kenaikan yield obligasi Amerika dan penguatan indeks dolar.
Kemudian kami kembangkan lagi.
Ingin mencari referensi tempat belanja ikan hias.
Harta yang sedikit yang ia miliki untuk menolong orang lain.
Supaya terhindar daripada heat stroke.
Dan juga kita melihat bahwa musim dingin yang tidak ekstrim itu juga pasti mempengaruhi harga batu bara sendiri.
Artinya kurang lebih ada 6 edisi penurunan yang terjadi.
Saya akan menjelaskan sebenarnya seperti apa dan kenapa harga cabai terus naik.
Taman di balkon dilengkapi dengan kursi santai untuk berkumpul bersama keluarga.
Secara tahunan kelihatannya inflasinya akan turun ya ke 2,72 prediksinya.
Akibat ekspektasi yang berlebih tentang penurunan tingkat suku bunga yang dilakukan oleh Federal Reserve.